Di sisi utara Taman Ahmad Yani di Jalan Sudirman, Medan, Sumatera Utara inilah.
Master player komunitas Bhinneka Tunggal Ika menggelar eksibisi lempar pisau dan kapak.
Puluhan pisau berbagai jenis dan ukuran siap digunakan para atlet maupun peminat olahraga ketangkasan ini.
Dinding kayu berisi target juga siap ditancapi pisau dan kapak.
Di sesi awal, sejumlah atlet junior dan senior beraksi melempar pisau ke target.
Setiap atlet wajib melempar tiga pisau ke tiga target berbeda.
Dari jarak 2 hingga 6 meter, para atlet bergantian melempar pisau ke target.
Ternyata olahraga melempar pisau ini tidak sembarangan karena ada teknik melempar yang digunakan.
Yaitu lemparan spin atau berputar, lemparan half spin atau berputar setengah, dan no spin atau tanpa putaran.
Setiap teknik digunakan pada jenis pisau yang berbeda pula.
Untuk spin biasanya menggunakan pisau simetris.
Sedangkan pisau asimetris digunakan untuk
Guna memperbanyak porsi latihan para atlet.
Master Player Komunitas Bhinneka Tunggal Ika menggelar eksebisi lempar pisau dan kapak.
Di Taman Ahmad Yani Medan setiap hari Kamis.
Ajang yang seru ini juga sebagai upaya menarik para peminat untuk dilatih menjadi atlet berprestasi.
Kita di sini untuk mengedukasikan.
Agar olahraga Lempika ini dicintai oleh masyarakat Kota Medan.
Dan ke depannya kita ini pisau.
Lempar pisau, olahraga lempar pisau ini.
Bakal menjadi cabor gitu.
Ya, alhamdulillah kita semakin bertambah banyak peminatnya dari kawan-kawan yang lain.
Ingin mengetahui olahraga lempar pisau ini seperti apa.
Ya positif, tanggapan mereka bagus, baik ya.
Serunya atraksi lempar pisau dan kapak yang dimainkan para atlet.
Menjadi daya tarik bagi warga yang sedang berolahraga maupun bersantai di taman.
Siapa pun yang tertarik diberi kesempatan untuk mengenal.
Belajar dan memainkan.
Olahraga ini.
Sebenarnya tadi kita lagi melintas saja kan.
Awalnya sih penasaran aja gitu.
Setelah kita coba ya enak juga, asik sih mainnya gitu.
Ya sambil olahraga kita nambah-nambah teman gitu.
Di Medan sudah ada 9 komunitas olahraga lempar pisau dan kapak.
Dengan 100 lebih atlet dan pegiat olahraga ini.
Mereka selalu ikut pada kejuaraan nasional yang digelar 2 tahun sekali.
Para atlet pun terus giat berlatih sembari mendorong olahraga ini.
Menjadi salah satu cabang olahraga yang diakui.
Dan diperlombakan pada Pekan Olahraga Nasional.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.